Ya, dan berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 6.877 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 765.350 kasus.
Pasien sembuh bertambah 6.419 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 631.937 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 82,5%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 179 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 22.734 jiwa.